Terjadi apa-apa sama kamu, Tante khawatir. Jadi kamu jangan pernah bikin ulah lagi ya.
Kak, tante Tanti itu jahat. Ya itu.
Mau nyelakain kakak. Husin, kamu jangan ngomong sembarangan. Itu fitnah namanya. Kakak harus percaya sama
Husin dengar sendiri kok kalau dia itu nelpon orang untuk nyelakain kakak. Kayak gini dibilang darah. Yes. Fatimah jadi nggak enak nih. Mas yang bantuin.
Kok malah begini?
Udahlah, nggak apa-apa. Mau gimana lagi?
Maafin Fatimah.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Aku kangen sama kakak. Kakak juga kangen sama kamu.
Begini ada di sini. Kamu bilang nggak sama Tante Tanti?
Karena mau pukul kamu. Usin sayang, tadi kan tante-tante
Tante kangen sekali sama kamu. Kamu tahu nggak? Tadi
Tante.
Bingung banget.
Dia sama kakak kamu.
Iya.
Kamu tuh jangan.
husin dengar sendiri kok
Kalau
untuk nyerang kain kakak
Sama kamu, Tante.
Khawatir. Jadi kamu
Jangan pernah bikin.
Ulah lagi ya. Usir, usir.
Kamu kenapa? Kok lari-lari? Kak, Tante Tanti itu jahat.
Nelfon orang untuk nyelakain kakak. Bener, Kak, bener. Tante kenapa?
Tante niatnya.
Menolong.
Sama kalian.
Tapi kok sepertinya
saya yang suruh
Gak pernah.
Iqbal.
Sering banget gangguin si Badil. Belum lagi di saat dia sering ngerebut mainannya Badil. Dan juga
Makan makanannya Fadil. Bukannya tante pelit, tapi kok sepertinya tante dan keluarga tante yang numpang.
Sama adik-adik kamu. Itu yang bikin Tante sedih, Fatima. Belum lagi Soraya. Soraya sering banget pinjam barang-barangnya.
Lia tanpa bilang dulu sama tante.
Dan Soraya sering banget ngebentak-bentak Tante Fatimah.
Husin pasti ngomongin tante macem-macem kan? Malang bener nasib Tante Fatimah.
Maafin Fatimah sama adik-adik ya.
Biar Fatimah yang nasihatin mereka supaya mereka nggak seperti itu lagi.
Tante, Fatimah bisa minjem handphonenya nggak?
Kak Ayah. Bentar ya.
Kaya, ini telepon nih.
Halo? Apa sih, Kak?
Aduh, tenang aja deh ya.
Aku gak bakal macem macem kok.
Iya, yaudah ya.
Kamu udah minta izin sama tante?
Harusnya tuh Om yang izin sama aku.
Gara-gara tante kan?
Mati.
Ada deh.
Husin, kamu gak boleh kayak gitu sama orang tua.
Mereka itu orang tua kamu juga.
Kamu gak boleh malu-maluin Abi sama Umi.
Nanti mereka dianggap nggak bisa didik anak. Lebih baik.
Tante ya.
kamu balik ke
Dan gak pernah bohong.
Tapi kenapa dia sekarang begini ya?
kamu paham gimana sih